Kolam terpal menjadi solusi kala lahan budidaya ikan kian terbatas.
Budidaya ikan di kolam terpal dinilai lebih praktis dan murah dibanding membuat kolam beton.
Rifki salah satunya. Saat terjadi pandemi, ia harus bekerja dari rumah.
Untuk mengusir rasa jenuh, Rifki akhirnya menekuni hobi budidaya ikan.
Tidak perlu menggali tanah untuk membuat kolam.
Ia hanya membutuhkan terpal dan kayu atau bambu ataupun baja ringan untuk kerangkanya.
Kini ia memiliki ratusan ikan nila juga lele dan mujair di kolam terpal berukuran 2 x 1 meter.
Selain menjadi hobi dan untuk konsumsi pribadi, hasil budidaya ikan juga bisa dijual.
Gimana cara kita melihara air supaya ikannya juga sehat gitu.
Karena yang terpenting dari budidaya ikan itu.
Gimana caranya kita menjaga air supaya tetap bagus untuk perkembangan ikannya.
Warga Kelurahan Jatinegara Kaum, Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta.
Timur melakukan budidaya ikan lele untuk membantu perekonomian di tengah pandemi.
Budidaya ikan lele dilakukan di dalam ember agar tidak memakan tempat.
Usaha itu dilakukan berkelompok dengan anggota dari berbagai profesi.
Nantinya hasil budidaya ikan lele tersebut selain untuk dikonsumsi secara pribadi juga akan dipasarkan.
Untuk kelompok tani hutan KTH, dan ini kelompok akan memulai melakukan pengembang biakan lele.
400 kg.
Pakan lele juga sudah diserahkan tadi, terima kasih.
Di Medan, Sumatera Utara, seorang warga bernama Handi Pratama.
Memanfaatkan garasi mobil dan halaman belakang rumahnya.
Untuk membudidayakan lobster hias dan lobster untuk dikonsumsi.
Lobster yang dibudidayakan mulai dari yang berjenis red claw untuk dikonsumsi.
Hingga lobster hias berjenis skark yang berwarna merah putih, biru, dan jingga.
Sekali berproduksi, lobster dapat menghasilkan puluhan butir telur.
Budidaya lobster air tawar tergolong mudah.
Hanya dengan terpal berukuran 3 x 2 meter sebagai wadah dan pipa air sebagai tempat lobster.
Ya kan karena sekarang tempat hiburan atau tempat jalan-jalan itu kan kebanyakan tutup.
Jadi mengisi weekend untuk mengurus lobster dan biar supaya betah di rumah juga.
Meski belum berani memasarkan lobsternya secara luas,
Pemuda ini telah memiliki konsumen dari penjualan online ke berbagai daerah di Sumatera.
Seperti Medan, Siantar, dan Dumai.
Tim Liputan CNN Indonesia.